Gubernur Jawa Tengah mencukur gundul rambutnya sebagai wujud empati dan solidaritas pada anak penyintas kanker.
Aksi berani gundul yang dilakukan ini dalam rangka peringatan Hari Kanker Anak Sedunia.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan aksi cukur gundul rambutnya di rumah dinas pada 28 Februari. Nanti malam nyesel kayaknya ya. Gak
Ia juga ikut bergabung secara virtual dalam pelaksanaan acara Berani Gundul yang terpusat di Mall Paragon Semarang.
Dalam kesempatan yang sama, Ganjar turut menyapa anak-anak penderita kanker yang berasal dari Manado, Surabaya, dan Semarang.
Jadi kalau rambut itu kan bisa tumbuh lagi, mau dipotong kayak apa pun kan bisa tumbuh lagi.
Tapi membangun empati solidaritas menurut saya penting.
Dan beberapa kali.
Bahkan sejak 2019 biasanya memang mereka mengundang saya dari YKAG.
Dan beberapa waktu lalu keluarganya berkumpul di rumah saya dan menceritakan kondisi anak-anak yang terkena kanker.
Dan solidaritas gaya anak-anak muda itu menurut saya keren.
Membangun empati dengan berani gundul dan kemudian memberikan donasi.
Dan tadi lumayan bisa terkumpul.
Mungkin hari ini sekitar 70-80 juta.
Dapat. Mudah-mudahan itu juga akan bisa membantu karena memang anak-anak itu perlu bantuan itu.
Aksi cukur gundul ini merupakan bagian dari acara donasi yang dikumpulkan untuk membantu para penderita kanker.
Ganjar pun tak asing dengan peringatan Hari Kanker Anak Sedunia. Tolong Mbak Prita komentarnya bagaimana?
Sejak 2019, ia telah berpartisipasi meski tak ikut gundul dan hanya memotong sedikit rambutnya sebagai simbol.